Capres Anies Rosyid Baswedan pastikan tidak akan maju Pilgub DKI 2024, Saudara.
Ia menilai isu pilkada sengaja digulirkan untuk menutup isu pilpres.
Digadang-gadang akan diusung pada kontestasi Pilkada DKI Jakarta oleh PKS.
Anies Baswedan pastikan tidak akan maju pada Pilkada DKI 2024.
Anies menegaskan sampai saat ini masih konsentrasi pada persoalan Pilpres.
Dan masih menunggu hasil akhir dari rekapitulasi yang masih berjalan.
Anies meminta dukungan penuh untuk ikut mengawal dan menggaungkan wacana hak angket.
Anies tidak ingin konsentrasi masyarakat teralihkan dengan wacana Pilgub.
Bapak sendiri akan maju pilgub lagi atau gimana, Pak?
Jadi karena itu saya bilang ini pembicaraan tentang pilkada itu upaya menggeser.
Tanpa sadar percakapan pilpresnya mau digeser jadi persoalan pilkada.
Jangan, kita ini masih berada di dalam pembicaraan tentang pilpres dan kita masih terus berusaha.
Jadi saya ingin sampaikan kepada semua.
Bahwa saya akan terus konsentrasi dalam pilpres ini.
Bahkan kita nanti akan lihat hasilnya.
Dari hasilnya kita akan tentukan langkah-langkah kita.